Jangan sampai ada yang tahu kalau semua ini adalah Prabu Wijaya yang nyuruh.
Kamu bunuh ayah saya.
Kau pembunuh ayah saya.
Iya.
Kamu.
Jadi dia itu anaknya Ihsan.
Saya harus tenang. Saya harus tenang. Maaf.
Ya Allah, Bapak itu.
Ada duit dari saya.
Mudah-mudahan cukup menolong.
Terima kasih ya.
Saya turut berduka.
Oh ya, kita belum berkenalan.
Jangan sampai ada yang tahu kalau semua ini adalah Prabu Wijaya yang nyuruh.
Pembunuh ayah saya. Kamu pembunuh ayah saya.
Dia mau.

Dia pembunuh Esa.
Kamu menuduh sembarangan.
Kamu lebih baik bersabar ya, Nak.
Kamu pergi dari sini.
Kita semua nggak ada yang butuh uang kamu.
Berapa banyak uang yang kamu keluarin buat bunuh ayah saya?
Kamu jahat sama ayah saya.
Kamu pergi dari sini.
Pergi kamu dari sini.
Lebih baik kita pergi dari sini.
Sudah tidak ada gunanya lagi kita berada di sini.
Padahal kita punya maksud baik untuk datang ke sini.
Malah saya dituduh sebagai pembunuh ayahnya. Kalian itu.
Mau pergi dari sini.
Padahal waktu itu.
Prabu Wijaya seperti seorang ayah yang sangat baik.
Dia nggak lebih dari seorang pembunuh.
Amira kangen banget sama ayah.
Amira kangen sama.
Sekarang jelaskan pada ibu.
Kenapa kamu bersikap seperti itu di makam ayah kamu?
Bagaimana ayah kamu bisa tenang, Amira?
Kalau kamu nuduh orang sembarangan seperti itu?
Kamu tahu siapa yang kamu tuduh?
Dia itu Prabu Wijaya.
Dia sangat kaya dan sangat berkuasa.
Tapi Amira sama sekali nggak nuduh, Bu.
Amira memang dengar semuanya.
Mandor di tempat ayah kerja ngomong sama seorang pria.
Pria itu
Prabu Wijaya akan ngasih dia berapapun.
Kalau dia bisa berhasil nyingkirin ayah.
Prabu Wijaya udah bunuh ayah, Bu.
Demi Allah, Amira nggak bohong.
Mungkin aja kamu salah dengar, Amira.
sekarang ayah kamu baru aja meninggal
Zaira, ada apa?
Kamu jadi memeluk Papa seperti begini?
Zahira nggak tahu kenapa gadis itu menuduh papa sebagai pembunuh ayahnya.
Kalau papa nggak mungkin ngelakuin hal seperti itu.
Satu hal yang Zahira tahu.
Waktu melihat gadis itu menangis di depan makam ayahnya.
Bahwa Zahira sangat beruntung, Pak.
Karena masih mempunyai papa sampai saat ini.
Akan terus berdoa sama Allah.
Agar Papa dikasih umur yang panjang.
Karena Zahira ingin terus selamanya sama Papa.
Sampai Papa punya cucu nanti.
Bahkan lebih lama lagi.
Karena Zahira nggak mau kehilangan Papa.
Demi Allah, Pak.
Adalah harta yang paling berharga buat Papa.
Sudah menjadi papa yang terbaik di dunia buat Zahira.
Garam sedikit.
Sedikit. Merica juga sedikit.
Sedikit.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Spesial buat.
Ayah.
Kamu mau buat ibu makin sedih ya?
Kenapa kamu bersikap seolah-olah ayah kamu masih hidup?